Warga Desa Ban Kubu Karangasem, Bali menolak untuk dievakuasi.
Tim bantuan evakuasi sudah 3 kali melakukan persuasi tetapi gagal.
Itulah sepintas perbincangan tim Basarnas dengan seorang warga Desa Ban.
Warga Desa Ban menolak bantuan evakuasi dan berkeras untuk tetap tinggal di lokasi mengungsi saat ini.
Padahal lokasi mengungsi mereka ini masih masuk kawasan Desa Ban dan berada dalam kawasan rawan bencana 3.
Ini adalah kali ketiga tim bantuan evakuasi mendatangi mereka.
Dilema nasib ternak menjadi alasan klasik warga yang tak mau mengungsi.
Setidaknya ada 50 ekor sapi dan puluhan ekor ayam.
Dan sejumlah babi yang telah mereka bawa turun dari gunung.
walaupun itu untuk kebaikan mereka sendiri
Desa Ban diketahui merupakan satu dari tiga desa terdekat dengan kawah Gunung Agung.
Melalui bantuan Polsek Kubu, tim bantuan evakuasi masih akan mencoba meyakinkan warga agar mau dievakuasi.